Selamat siang rekan-rekan media. Ya, saya Kepala Staf Angkatan Darat yang pertama mengucapkan permohonan maaf untuk masyarakat sekitar khususnya atas kejadian ini.
Jadi sebetulnya ini gudang untuk penyimpanan munisi-munisi yang akan didisposal.
Jadi memang ini cukup riskan untuk mengelola gudang seperti ini.
Namun kita cara penyimpanannya akan kita evaluasi kembali.
Kondisi terkini Pak, bagaimana Pak? Ya? Kondisi terkini sekarang di TKP?
Ya rusak, sudah rusak semua, hancur ya.
Jauh, aman, jadi itu memang terpisah.
Makanya ini yang sekarang pun kita akan mencoba membuat jenis-jenis munisinya kita pilah-pilah lagi.
Tadinya kan disatukan nih yang mau didisposal.
Macam jenis, ya kita akan evaluasi, nanti kita coba jenis-jenisnya kita pilah-pilah lagi.
Jadi yang lain memang kita sudah desain supaya kalau ini ada apa-apa ini nggak kena.
Pak, kelayakan gudang pelurunya itu sebenarnya seperti apa sih, Pak?
Itu isinya amunisi apa sih?
Munisi untuk ini, munisi untuk.
Di disposal, dikumpulkan di situ semua.
Riskan. Disposal itu udah ditentukan belum sih, Pak?
Proses disposal kan cukup panjang.
Kami kan dicek lagi, benar nggak dikembalikan segitu.
Nanti kita lapor Mabes TNI, BKMH, itu juga mungkin salah satu yang akan kita evaluasi.
Pak, kelayakan gudangnya seperti apa sih, Pak?
Sangat, makanya gudangnya kan baik, aman ya.
Tapi karena berbagai jenis ini kan punya resiko masing-masing.
Ada yang munisi yang mungkin meledaknya karena mesiu biasa.
Ada yang mungkin ada pakai infrared, mungkin karena pengaruh dengan cahaya atau segala macam.
Itu gudangnya dibangun tahun berapa, Pak?
2000 ya? Kompleks ini dari.
Jadi sebenarnya masih cukup layak.
Kalau treatment untuk barang kadaluarsa atau amunisi yang kadaluarsa kan itu karena expired ya Pak ya? Ada treatment khususnya nggak sih Pak untuk gudang?
Sebenarnya ya ada pasti treatment khusus untuk yang ini munisi.
Karena munisi ini kan karena kita kan waktu mau menggunakan itu sudah disiapkan, dibuka dari packnya.
Selama perjalanannya tidak digunakan.
Berarti kan sudah tidak ini tidak layak, setelah dicek tidak layak lagi gitu setelah sekian tahun.
Nah, inilah yang kita akan rencana disposal.
Kita perlu cek lagi, betul nggak jumlah sekian, betul nggak kondisinya sudah harus didisposal.
Memangnya rencana disposalnya itu awalnya kapan, Pak?
Kita terakhir harusnya memutuskan setelah Lebaran nih mau didisposal.
Ya, itu. Mungkin bisa dijelaskan proses disposal itu kayak apa sih, Pak? Maksudnya apa?
Wah, itu yang detail orang-orang peralatan lah ya.
Tapi yang jelas itu dimasukkan ke dalam bunker, diledakan itu sepertinya standarnya sama lah.
Tapi disposal itu ada jangka waktu misal per sekian tahun gitu, Pak?
Ada standarnya, setiap MO itu ada beda-beda.
Yang ini tahan sekian tahun, yang ini kalau disimpan baik tahan sekian tahun.
Di gudang 6 itu rata-rata usia munisinya berapa tahun?
Juga itu ada. Ya. Pak Kasat, ini untuk semisal ada rumah warga yang terdampak nih, ini masuknya lokusnya Jaya apa Jawa Barat nih, Pak? Ya. Nggak ada Jawa
Barat lah yang ngurus nanti biar ini enak.
Kalaupun ini penyimpanan nanti biar diurus.
Kalau untuk lokasinya sendiri sudah sesuai atau gimana untuk dari area pemukiman sendiri?
Ya sebetulnya kan yang merapat itu kan perumahan.
Kita dari zaman dulu sudah ada di sini.
Tapi itu sama lah.
Semua komplek-komplek militer itu akhirnya jadi mendekat masyarakat.
Tapi dengan kondisi itu ya kami nanti akan evaluasi lagi.
Ya, secara keamanan kita kan sudah cukup bagus.
Mungkin itu dari segi gangguan, resiko-resiko lain kita akan.
Pak Kasat, izin perihal untuk senjata yang udah expired ini.
Sejatinya kalau misalkan itu masih amunisi yang udah expired ini.
Biasanya kalau misalnya masih dipaksakan buat dipakai itu risikonya seperti apa sih, Pak?
Itu kan bisa meledak di laras.
Kecil bisa meledak pada saat perjalanan dan segala macam lah.
Karena efek panas juga ya?
Karena memang kondisinya memang sudah 10 tahun misalnya.
Pak, berarti ini konfirmasi lagi bukan karena human error ya Pak ya?
Dugaan sementaranya setelah peninjauan ini?
Ya itu karena yang tadi saya bilang berbagai macam munisi.
Dia penyalanya kan beda-beda.
Ada yang panas, mungkin ada yang listrik.
Pak, itu di bawah tanah ya, Pak? Enggak.
Timbulnya terbakar dari mana kalau gitu apinya, Pak?
Ya itu campuran-campuran itu kan bisa menyebabkan api.
Lama mungkin karena tua, terus tiba-tiba ada yang jatuh.
Pak, dalam waktu dekat tim investigasi bakal
Nanti kita ini dulu, kita susun organisasi segera.
Kalau untuk masyarakat tadi yang ditanyakan, kita kan sudah jalan semua.
Tim investigasinya nanti dari siapa saja, Pak?
Tim investigasinya nanti dari siapa aja? Ya dari.
Ir, POM, PAL, banyak nanti.
Total kerugiannya Pak untuk sementara?
Gudangnya aja, kalau yang dalam kan mau didisposal.
Kita ini lagi. Artinya Pak, untuk area pemukiman, evaluasinya ke depan seperti apa? Itu kan sangat berdekatan. Ya, kita.
Saya cari lagi nanti gimana teknisnya ya.
Apakah mungkin kita misalnya ini kan kondisinya hanya terganggu, terancamnya ternyata kita bisa atasi.
Mungkin nggak kita bisa tanpa terganggu dengan suara segala macam.
Evaluasi. Pak, pemimpin tim investigasinya berarti Bapak Kasat?
Pemimpin tim investigasinya?
Enggak, nanti ada tim ke lapangan, nanti kita bagian.
Deadline-nya mereka kapan, berapa lama Pak tim investigasi?